Udah balik. Cepet amat. Au, sepi. Emang dari tadi sepi begini. Iya.
Eh, lu ngapa ngikut-ngikutin gua? Oh, iya. Maaf Pak Haji, kagak sengaja.
Adem, Ji. Iya, adem. Orang kopi lo diemin. Saya bikinin lagi dah. Yang panas? Iya.
Saya lupa. Di. Ya, Be. Dalam aja sini. Ya.
Ele ele babe tumben nyuruh saya masuk. Lu kagak mau? Keluar lagi nih. Mau atuh.
Beh, empuk pisan kursinya, Beh.
Gua sepet, Tis. Kamu sakit? Kagak. Emangnya kamu makan apa, Jak? Nggak makan apa-apaan. Terus.
Kenapa? Pengen ngopi kayaknya. Masya Allah, Jak, Jak. Di mana-mana kopi itu pahit.
Jak, nanti malah tambah sepet mulut kamu. Biarin.
Lah, ke sini Mas Pur? Kan ke pangkalan.
Bentar. Ini rumah siapa? Nggak tahu ah, bawel. Mbak. Mbak.
Lo kagak di parkiran?
Gua lagi mumet.
Tadi ada helm yang hilang.
Terus ketemu malingnya?
Kamera yang taruh.
Di atas-atas tuh buat ngintai.
Tahu udah gua kalau itunya.
Kalau warung gua dipakein gituan gimana?
Kalau ada yang ngambil dagangan gua.
Sama yang kagak bayar kan ketahuan, Jak.
Ini gorengan atunya berapa?
Ya tuh kamera mana mungkin.
Gak bakal balik modal.
Bener juga lo, Jak.
Kok kontrakannya ini?
Bukannya kemarin saya lihat.
Yang kemarin gua udah kontrakin sama orang lain.
Kalau kontrakannya yang ini?
Nih lu cariin diri dah, gua takut lu lupa.
Uyun gak sengaja.
Masih ada kali?
Gak ada, Mak.
Uyu beliin lagi aja ya, Mak.
Kagak usah, kagak usah.
Biar mak minta tolong ojak aja yang beliin.
Ojak lagi di pangkalan, Mak.
Beli soda kue.
Yang kayak tadi.
Yaudah.
Sejak kapan warung gue jadi pangkalan?
Tempatnya enak loh, Pak.
Iyalah, tempat gua mah kagak ada yang kagak enak.
Iya, wong sewa kontrakannya mahal kok.
Harganya emang gua naikin dikit.
Gue jamin dah.
Lo dapet kualitas.
Nanti Ibu ganti gorden yang baru ya, Pak.
Ganti sekalian yang baru.
Jangan di rumah yang sekarang ini.
Tempatnya agak luas ya, Pak.
Kursinya kan udah ada, Bu.
Memang udah ada.
Ini bentar, bentar, bentar ya.
Ini jadi kagak ngambil tempatnya?
Iya dah, kagak apa-apa.
Lu atur aja ya.
Ada, Mak. Ini bukan?
Mau ke mana lo?
Balik lagi mah ke pangkalan.
Lo mau makan?
Makan aja dulu.
udah dibeli lagi
Ulu, ulu, beh, sudah beres urusannya.
Mau tahu aja lu.
Paling juga urusan si Mesaro.
Gua kagak mau tahu.
So tau lo, Rod.
Ini mah bukan urusan si Mai.
Ya kan nih?
Kali ini mah si Babeh bener.
Ini bukan urusan emak.
Mau tau lo ya?
mau kagak minat dengerin
Emang dari tadi sepi begini.
Maaf Pak Haji, kagak sengaja.
Orang kopi lo diemin.
Bikinin lagi dah.
Harusnya sih kalau nggak ntar ya besok pagi.
Sukabumi oleh-olehnya apa ya, Mak?
Waktu itu Neng Iyo pernah bawa sih.
Cuman emak lupa dah.
Nah, iya benar.
Iya, Mak, kan saya pernah.
Nyobain.
Lo bukan nyobain.
Ya masa besok sih?

Jack?
ada pesenar emak